Kementerian Perdagangan menggelar Trade Expo Indonesia TEI ke-38 tahun 2022.
Tema yang diambil dalam T 2023 adalah Sustainable Trade for Global Economic Resilience.
Atau bisnis berkelanjutan untuk ketahanan ekonomi global.
Dalam gelaran ini, Kemendag menargetkan transaksi 11 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 167 triliun rupiah.
Peningkatan ekspor produk-produk Indonesia terus diupayakan pemerintah.
Kali ini melalui peluncuran pameran dagang Trade Expo Indonesia ke-30.
Di kantor Kementerian Perdagangan pada Senin.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengajak semua pemangku kepentingan baik dari pemerintah,
Pelaku usaha, serta calon pembeli tentang pentingnya kerjasama.
Trade Expo Indonesia tahun 2000.
Kata kuncinya memang kerjasama, kolaborasi.
Tahun lalu kita berhasil hampir berapa, Pak?
Miliar US dollar tahun lalu.
Jadi tahun ini harus lebih bagus lagi.
Sekali lagi kata kuncinya kerjasama.
Oleh karena itu, saya ucapkan terima kasih pada semua pihak.
Trade Expo Indonesia merupakan pameran dagang terbesar di Indonesia.
Yang digelar setiap tahun oleh Kementerian Perdagangan.
Pameran TEI tahun ini bertajuk.
Menghadirkan ragam produk usaha kecil dan menengah.
Dengan nilai potensi transaksi 11 miliar dolar Amerika.
Yang mencatatkan 15,83 miliar dolar Amerika.
Untuk mendorong realisasi target potensi.
TI ke-38 akan dibuka pada 18 hingga 22 Oktober mendatang secara hibrida.
Yakni secara tatap muka di ICE BSD Tangerang, Banten.
Sementara secara daring akan berlangsung lebih lama.
Pada 18 Oktober hingga 18 Desember 2022.
Fasilitas tersebut dilakukan agar lebih banyak kesempatan eksportir Indonesia.
Bertemu dengan calon.
Mancanegara.
Sementara untuk produk unggulan yang dipamerkan datang dari berbagai sektor.
Mulai dari makanan dan minuman, manufaktur, fashion, aksesoris, perawatan,
Hingga produk jasa digital.
Dengan target 1.200 pelaku usaha, 25.000 pengunjung offline.
Serta 33.000 pengunjung online.
Selain melalui gelaran TEI, Mendak Zulkifli Hasan pun mendorong para eksportir.
Untuk melihat peluang pembukaan pasar potensial.
Di negara-negara tujuan ekspor non tradisional.
Yakni melalui upaya pembukaan pasar di kawasan Asia Selatan, Timur Tengah, dan Afrika.